Jadi tergantung kesepakatan antar keluarga gitu ya.
Misalnya salah satu senior kita dari jurnalistik misalnya Mas.
Nah, ini cuaca agak sedikit tidak mendukung, tapi tidak pernah ada cuaca yang